Tadi pas teleponan, aku dengar ada suara Catherine.
Kamu ketemu sama dia?
Makanya kamu gak ngajak aku ya?
Supaya kamu bisa ketemuan sama dia.
Kamu itu bisa nggak pikirannya nggak negatif?
Iya, saya tadi waktu pas ke mall memang ketemu sama Catherine.
Terus saya juga nolongin dia.
Kenapa lagi sih dia?
Nanti ketemu lagi nolongin lagi.
Ya terus kamu mau saya sikapnya sama Catherine gimana?
Kamu saya cuek sama Catherine?
Saya nggak suka sama Catherine.
Catherine itu adiknya Angga.
Orang yang sudah banyak nolongin kita, Ndin.
Saya nggak mungkin bersikap kayak begitu sama adiknya.
Anterin dia pulang.
Ya dia emang sempat minta tadi.
Ya terus kalau kamu lagi gak ada urusan, kamu anterin dia.
Ya saya izin dulu sama kamu. Kalau kamu memang gak ngasih ya saya nggak nganter.
ya kakak pernah aku izinin loh mas
Ya udah lain kali nggak perlu harus minta izin sama aku, langsung kamu bilang nggak bisa.
Ya, jangan pernah nganterin.
Mas, kalau misalkan dia bener.
Baru suka sama kamu.
Ya udah besok saya coba cari waktu, saya coba ngobrol sama Angga deh.
Saya bahas soal masalah ini.
Iya, kalau sekarang saya nggak enak ngomong di telepon.
Iya, saya juga nggak mau kayak gini kok.
Yang mau siapa sih?
ya udah gak usah ngomong lagi ya
Tumben ada yang video call.
Saya juga nggak tahu, nomor nggak dikenal.
Halo Kak Al, selamat Idul Adha ya. Taqabbalallahu minna wa minkum.
Semoga Allah selalu mengampuni dosa kita semua.
Ya, terima kasih banyak ya. Amin.
Kak Al lagi di mana?
Udah makan ketupat belum?
Selamat Idul Adha ya.
Oh iya, Mas Alnya lagi mau nyetir mobil dulu.
Nanti ditelepon lagi ya, soalnya kita sibuk banget.
Gak usah cemberut gitu mukanya.
Kan saya nggak tahu kalau dia yang video call.
Saya juga nggak tahu kalau dia punya nomor saya.
Udah, jangan usah cemberut.
Ya Allah, salah lagi.
Ya, tolong buka gerbangnya.
Loh, Mas Al mau ke mana?
Bukan itu tuh.
Ah, udahlah, Mas.
Baru tinggal sebentar loh Mas ke toilet.
Kenapa dia lebih cantik?
Lebih kurus dari aku.
Aku begini kan juga karena lagi mengandung anak kamu.
Kiki ndak ulang tahun.

Mas.
jangan salah punktu

sekarangri kalo lagi pergi ke gadisnya
alangnya bisa diketahui bobot

Saya ngomong ya, dijawab dong.
Ya kamu kenapa? Kok apa?
Gak usah mikirin aneh-aneh deh.
Masa cemburu sama adiknya Angga?
Besok saya ajak kamu ke rumahnya Angga.
Kenalan sekalian sama adiknya Angga.
Sekalian biar si adik Angga tuh tahu kalau saya udah punya istri.
Terus kuenya gimana?
Kuenya udah saya kasih ke Kiki.
Saya nggak makan kok kuenya.
Udah gak usah manyun lagi.
Jangan ngambek-ngambek lagi ya.
Tapi dia cantik ya.
Udah ya, nggak usah dibahas ya.
Belum pernah lihat ya? Pernah kok. Kau pernah ketemu? Kapan? Kemarin. Kemarin? Di mall. Ingat waktu
Saya ngikutin perempuan? Itu ada yang enggak. Saya ikutin karena saya ngerasa kayak pernah.
Tadi tuh waktu saya meeting di cafe, ternyata ada Angga juga lagi di sana sama pacarnya.
Terus mereka berantem.
Ya, pacarnya sedikit kasar sih. Akhirnya saya bantuin adiknya enggak.
Ya udah, habis itu saya temenin dia cari taksi, udah dia pulang.
Terus kamu gak nganterin pulang biar sampai tujuan juga?
Apaan sih, Ndin? Gak usah mulai-mulai deh.
Kamu juga udah ngasih tahu belum? Kalau kamu udah punya istri.
Dianya nggak tanya.
Ya sengaja berarti.
sampai ketemu lagi qua